Tadi ada yang kamu mau omongin sama Om?
Gue gak akan nyerah sampai di sini.
Dan sampai kapan pun.
Gue akan perjuangin cinta kita.
Jadi gue gak akan mudah menyerah segampang ini.
Gue gak akan pernah mau tunangan sama Mel.
Dan gue.
Akan perjuangin cinta kita.
Kok lo ada di sini?
Pantesan aja gue teleponin gak diangkat, taunya di sini.
Ada yang mau Ibu omongin dulu sama Om Raymond.
Ada, Put.
Ada yang ibu mau omongin lagi sama Pak Remon.
Ada lagi yang perlu dibicarain.
Sekarang ibu cuma mau fokus ke kamu, sayang.
Ibu istirahat dulu ya.
Gue harap gue juga bisa fokus ke ibu.
Meskipun sekarang masih sangat berat.
Buat gue untuk pergi dari pangeran.
gue masih penasaran
Apa ya yang Putri bicarain sama pangeran?
Karena gue lihat Pangeran gak nganterin Putri balik lagi ke klinik.
Putri juga kelihatan sedih banget.
Meskipun dia coba tutupin dari gue.
Ibu rela menekan perasaannya ke Om Raymond demi gue.

ibu rela menekan perasaannya ke om raymond demi gue
Keputusan gue untuk menolak cinta pangeran tadi adalah yang paling tepat.
Semua gue lakuin demi ibu.
meskipun dalam hati
Meskipun dalam hati.
Gue berat banget untuk melepaskan pangeran.
Gue masukin tas lo.
Bukannya tadi udah dengar sendiri.
Kalau Bu Nawang udah.
Nggak mau bicara lagi dengan Anda.
Apa saya benar-benar gak dikasih kesempatan lagi?
Untuk ketemu Bu Nawang.
Om hargai keputusan Tante Nawang.
Tapi saya pingin seperti dulu lagi, Ki.
Saya ingin semuanya baik-baik aja.
Orang ini nekat banget sih.
Masih aja pepetin.
Mending gue kasih tau.
Om Raymond gak ya?
Soal Mel sama Putri.
Ada yang mau saya bicarakan sama Om.
Saya mau bicara sebentar boleh ya?
terima kasih om
terima kasih om
Oke, ayo.
terima kasih om
Maaf sebelumnya, tapi.
Ibu sekarang lagi istirahat.
Dan ibu gak mau diganggu.
Om gak bisa ketemu dan ngobrol sama ibu sekarang.

Perasaan saya ke Bu Nawang seperti apa.

ya om saya tau
Harap juga Om bisa ngerti posisi ibu sekarang.

Om.

Itu bukan hal penting.
Jadi nggak perlu kita bicarakan.
Om Raymond, sebaiknya sekarang Om pulang supaya bisa istirahat.
Pak Regar juga ya, Pak.
Makasih banyak ya kalian semua udah bantuin.
Makasih ya, Put.
Saya masuk duluan ya.
Sebaiknya Om dengerin apa kata Putri.
Biarkan Putri sama Tante Nawang istirahat.
Kita semua pulang.
Tahan, tahan, tahan, tahan.
Sakit tau tak, bisa pelan-pelan gak sih?
Awalnya tuh emang kayak gitu, Ran.
Tapi gue yakin nih, setelah gue pijitin, kaki lo pasti mendingan.
Apa nggak seharusnya dibawa ke dokter aja?
Mana mungkin sih kaki dipijit-pijit kayak gitu bisa sembuh.
Siapa yang ngeremehin sih lu mah sensitif sama gue.
Tuh kan, gue bilang juga apa?
Lo berdua bisa gak sih gak usah ribut?

jangan lupa like share dan subscribe ya